Yang juga ramai diperbincangkan di media sosial, Majelis Ulama Indonesia mengeluarkan fatwa terkait sertifikasi halal vaksin campak dan rubella atau MR yang sudah lama mengundang polemik.
Hasilnya, MUI menyatakan vaksin MR ini haram, namun tetap boleh digunakan karena terpaksa atau mubah.
Aspek kesehatan itu penting, tetapi tentu nggak bisa dipisahkan juga pada aspek keagamaan.
Dalam rapat pleno yang digelar hari Senin malam, MUI menerbitkan fatwa nomor 33 tahun 2018 tentang penggunaan vaksin MR untuk imunisasi. Jalan keluar yang tadi disepakati di dalam rapat saja
Dalam fatwa itu disebutkan, vaksin MR buatan Serum Institute of India haram, tapi boleh digunakan dalam keadaan terpaksa.
Berdasarkan penelitian Lembaga Pengkajian Pangan, Obat-obatan, dan Kosmetika, ada dua kandungan yang menyebabkan vaksin MR haram.
Yang pertama, dalam proses produksinya, vaksin MR diketahui terdapat kandungan kulit dan pankreas babi.
Dan yang kedua, terdapat pula kandungan dari organ tubuh manusia yang disebut human diploid cell.
Meski begitu, MUI tetap memperbolehkan penggunaan vaksin MR karena ada kondisi keterpaksaan atau darurat.
Mengingat hingga kini belum ditemukan vaksin MR yang halal dan suci.
Alasan lainnya adalah bahaya yang ditimbulkan jika imunisasi vaksin MR tidak dilakukan.
Pemberian imunisasi MR bermanfaat untuk memberikan kekebalan bagi manusia terhadap ancaman penyakit campak dan rubella.
Yang dapat menyebabkan kecacatan dan kematian.
Namun demikian, MUI menegaskan pemerintah, peneliti dan pelaku usaha wajib hukumnya bertanggung jawab menemukan vaksin MR yang halal.
Bergabung bersama kami Sekretaris Komisi Fatwa MUI ada Asrorun Niam Soleh.
Pak Asrorun, assalamualaikum, selamat malam.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Mbak Puspa, apa kabar?
Pak, ini.
MUI menyatakan bahwa vaksin MR adalah mubah, yakni dilakukan ini tidak mendapatkan pahala atau dosa ataupun tidak dilakukan begitu.
Jadi urgensinya apa mengeluarkan fatwa ini?
Tepatnya nggak seperti itu, Mbak ya.
Baik, silakan dijelaskan.
Iya, silakan dijelaskan Pak Asrorun.
Ya, fatwa ini dikeluarkan atas dasar permohonan dari Menteri Kesehatan.
Seiring dengan program imunisasi MR yang dilaksanakan oleh pemerintah pada tahun 2018 ini di luar Jawa.
Nah, vaksin yang digunakan adalah vaksin yang berasal dari produk Serum Institute of India.
Penggunaannya itu? Itu pertanyaannya begitu. Setelah.
Kita memfatwakan hukum imunisasinya.
Sebagai mekanisme pengobatan preventifnya. Ini tahun 2016 MUI sudah menetapkan fatwa hukum imunisasi.

Imunisasi MR. Nah, setelah permohonan fatwa di paralel dilaksanakan pengajuan sertifikasi halal melalui LPPOM MUI. Data-data masuk.
Yang digunakan untuk kepentingan proses produksi disampaikan.
Akhirnya pada tanggal 15 Agustus yang lalu, LPPOM MUI sudah berhasil menetapkan hasil kajiannya dan disampaikan ke Komisi Fatwa Majelis Ulama Indonesia.
Pada tanggal 17 kita juga mendengar paparan dari ahli yang menurut MUI memiliki.
Kompetensi.
Dan juga kredibilitas terkait dengan urgensi, signifikansi, dan juga dampak jika tidak dilakukan imunisasi.
Oke, Pak Asrorun, tapi produsen dari vaksin MR ini hanya ada dua, yakni Tiongkok dan juga India. Keduanya bukan negara dengan mayoritas Muslim begitu.
Apa yang kemudian ditemukan kemudian ini sepertinya melanggar dari hukum hukum Islam? Kandungan apa?
Akhirnya dari hasil kajian dan juga telaahan serta masukan yang diberikan.
Oleh ahli, Komisi Fatwa secara khusus melakukan pendalaman pada aspek syar'inya.
Ditemukan yang pertama bahwa vaksin MR produksi SII ini di dalam proses produksinya memanfaatkan unsur yang diharamkan di dalam hal ini adalah babi.
Jadi ada gelatin, ada tripsin yang berasal dari babi.
Karenanya vaksin MR itu hukumnya haram.
Nah, akan tetapi didasarkan kondisi faktual yang sekarang, kondisi saat ini MUI menilai sudah ada.
Keterpaksaan atau darurat syariah karena berdasarkan informasi yang juga diperoleh dari ahli sampai detik ini belum ada.
Vaksin MR yang halal dan suci. Informasi yang ada bukan dua, tetapi tiga.
Yang pertama produksi India ini yang kemudian dilakukan importasinya oleh Bio Farma.
Yang kedua itu dari Jepang.
Akan tetapi yang produk Jepang itu untuk konsumsi lokal, tidak untuk kepentingan ekspor.
Yang kedua.
Dari China atau dari Tiongkok.
Tapi produk yang dari Tiongkok ini belum memperoleh rekomendasi standar keamanan dari WHO.
Berarti begitu sulit ya Pak untuk mencari substitut atau pengganti dari vaksin MR ini.
Tapi Pak, ini kan MUI sudah menyatakan bahwa ini haram, ada kandungan babinya, tapi diperbolehkan.
Kemudian bagaimana meyakinkan masyarakat muslim yang begitu luas terkait dengan hal ini, karena kita tahu belum ada fatwa haram aja dari MUI.
Begitu gerakan anti vaksin sudah banyak.
Apakah MUI perlu ikut mensosialisasikan soal vaksin ini atau hanya sekedar mengeluarkan fatwa saja?
Ya, justru fatwa ini sebagai landasan dan juga panduan keagamaan bagi pemerintah di dalam melakukan kegiatan imunisasi dengan vaksin yang tersedia sekarang.
Sekaligus juga bagi masyarakat muslim ini bisa jadi panduan keagamaan.
Ingredientnya, ada bahan yang menggunakan hal yang haram.

Di sinilah fleksibilitas hukum Islam itu.
Islam selalu memberikan jalan keluar dan tidak mungkin berada di dalam posisi jalan buntu.
Nah, ini yang dikenal dengan fleksibilitas hukum Islam.
Ada azimah, ada rukhsah.
Ketika dalam kondisi normal yang haram itu dilarang untuk dikonsumsi.
Akan tetapi dalam kondisi darurah syariah.
Bahkan di dalam ketentuan fikih tidak mesti harus kondisi darurat syariah.
Tetapi juga pada level hajah syariah itu sudah dimungkinkan.
Dan itu juga pernah terjadi pada zaman Rasulullah.
Bukan hanya sekedar teori, tetapi in practice.
Itu juga sudah pernah dipraktekkan di zaman Rasulullah.
Di mana Rasulullah mengizinkan pemanfaatan air kencing untuk kepentingan pengobatan.
Dan secara eksplisit para ulama fikih yang mu'tabar menegaskan.
Jazat tadawi bin najasah.
Melakukan proses pengobatan dengan hal yang najis.
Sepanjang tidak atau belum ditemukan yang suci.
Yang menduduki kedudukan barang yang najis untuk kepentingan pengobatan itu.
Sebenarnya secara fikih, secara hukum Islam.
Itu jelas ya bagi yang memahami karakteristik dan juga proses penetapan hukum Islam.
Paling tidak ada upaya pengawalan dari MUI untuk mencari vaksin.
Yang halal untuk digunakan ke depannya.
Pak Asrorun Niam Soleh, Sekretaris Komisi Fatwa MUI.
Terima kasih telah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Connected.
Selanjutnya dari tagar vaksin MR haram.
Ada kata apa saja yang dicuitkan oleh netizen?
Saya ajak Anda untuk lihat data ontologi berikut yang sudah dikurasi oleh Trans Media Sosial.
Yang pertama kita buka bola besarnya dari vaksin MR haram.
Ada kata vaksin pastinya.
Selanjutnya dari kata vaksin kedua adalah kata haram.
Dan berikutnya adalah kata muba.
Jadi sebenarnya haram dan mubah ini punya perbedaan arti ya.
Tapi karena darurat jadi bisa digunakan.
Dan kata lain yang related dengan tagar ini adalah darurat penggunaan jelas fatwa halal dan imunisasi.
Selanjutnya warganet juga menanggapi kontroversi vaksin MR ini dengan pro kontra.
Saya ajak Anda untuk lihat cuitannya.
Yang pertama dari Ferry Koto.
Kalau ada vaksin MR.
Yang lain tidak menggunakan babi dalam memproduksinya, berarti kondisi darurat dalam fatwa MUI itu tidak berlaku.
Haram ya haram aja.
Jangan karena pemerintah terlanjur beli kemudian berubah haram jadi mubah.
Selanjutnya komentar yang berbeda datang dari Aziz Nur.
Agar kekebalan kelompok kita terjaga, jangan tunggu nanti untuk memvaksinkan anak Anda.
Pemerintah memang akan mengusahakan vaksin halal.
Tapi saat ini India memang merupakan satu-satunya produsen vaksin MR di dunia.
Jadi tidak ada alternatif.
Lain untuk sementara ini.
Dan yang ketiga dari @bimomanap.
Kalau aku punya anak yang harus vaksin MR meskipun itu haram ya pasti aku bolehkan buat dikasih vaksin itulah.
Karena mendingan anak sehat ketimbang sakit-sakitan karena tidak dikasih vaksin karena alasannya haram.
Dan yang terakhir dari Widya Nastiti.
Jadi lebih baik kena rubella.

isinya jika memasak itu kita harus urusnya
jadi ini saya sebutkan rbs terima kasih the
semestanya mungkin berpengen lautan tentang vaksin
porque dumbo tam si kita ikut dirinya sih ikut con datiska kita nggak eine